Kapan pandemi ini akan berakhir? Ini pertanyaan saya, Anda, kita semua.
Para ilmuwan mengatakan pandemi akan berakhir saat semuanya sudah divaksin.
Dan ilmuwan di dunia saat ini tengah berlomba menemukan vaksin COVID-19 karena ini menjadi kunci akhir pandemi.
Dengan cara seluruh manusia di dunia sudah divaksin.
Pencarian vaksin bisa bertahun-tahun, tapi para ilmuwan sekarang gaspol untuk menemukan vaksin untuk COVID-19.
Kita lihat sekarang ya.
Oke. Oke. Berlomba temukan vaksin corona.
Kita lihat sampai di mana sebenarnya kita sekarang, dunia sekarang.
Ada 138 kandidat vaksin sedang dalam uji praklinis.
Uji praklinis ini diuji di laboratorium, disuntikan kepada hewan biasanya tikus atau monyet.
Normalnya tahap ini 1 hingga 2 tahun.
Dan kemudian berikutnya kita lihat.
Uji klinis ini saatnya vaksin disuntikan ke manusia.
Virus yang dilemahkan dimasukkan ke manusia.
Fase 1 adalah diuji kepada sekelompok kecil orang.
Biasanya jumlahnya kurang dari 100.
Biasanya jumlahnya kurang dari 100 dan saat ini sudah ada 17 kandidat vaksin sedang dalam fase
Kemudian di fase 2, kalau sudah lolos fase 1, fase 2 sekarang.
Fase 2 ada beberapa ratus sukarelawan.
Relawan ada 9 kandidat vaksin sedang diuji di fase 2.
Fase 3 saat ini sudah ada 4 kandidat vaksin menjalani fase 3 atau sedang akan menjalani fase 3.
Ini melibatkan ribuan orang ya.
Jadi ribuan orang kemudian akan disuntikan virus yang sudah dilemahkan atau vaksin ini.
Dan uji klinis saja ini total, kalau misalnya sekarang melihat total ini semua bisa mencapai 7 tahun.
Uji dari praklinis hingga uji klinis itu bisa sampai 7 tahun.
Tapi karena sekarang semuanya gaspol, kemudian teknologi semakin maju, sampelnya banyak.
Jadi target ambisius para ilmuwan 12 hingga 24 bulan saja.
Apakah sudah selesai di sana? Belum dong, belum selesai.
Masih ada proses lanjutan.
Apa itu? Yaitu perizinan dan regulasi.
Ini akan dilakukan oleh otoritas pengawas obat dan makanan di negara vaksin itu diproduksi.
Mereka melihat apa saja data uji klinis, lalu kemudian mengeluarkan izinnya.
Setelah itu baru boleh produksi massal.
Nah, produksi massal ini melibatkan uang yang nggak sedikit dan ini berkaitan dengan juga distribusi.
Oke, kalau kita bicara distribusi, ini berkaitan juga dengan apa ya?
Berkaitan juga dengan lobby-lobby politik.
Karena begini, kalau misalnya negara A memproduksi vaksin dan sekarang tengah terjadi pandemi,
mereka akan fokus dulu untuk memberikan vaksin kepada seluruh negara
Untuk memberikan vaksin kepada seluruh warga negaranya, baru kemudian mau atau bersedia menjual.
Karena sekali lagi produksinya sulit, produksinya mahal.
Dan terakhir adalah kontrol kualitas setelah produksi massal.
Terakhir ada kontrol kualitas.
Kontrol kualitas ini tidak cuma hanya saat produksi, tapi juga ketika vaksin sudah disuntikan ke dalam tubuh manusia.
Kemudian ada beberapa lembaga yang tetap akan melakukan pengawasan, apakah ada efek yang kemudian muncul belakangan?
Yang belum tampak ketika uji klinis dilakukan.
Siapa saja sebenarnya sekarang yang sedang sudah dekat menuju menemukan vaksin COVID-19?
Di slide awal tadi ingat ada 4 kandidat yang sudah melakukan uji atau saat ini sedang fase 3 ya.
Ini fase uji klinis yang paling terakhir.
Jadi mereka semua ini sudah di fase 3.
Masing-masing sedang diuji oleh 4 perusahaan.
Saya urutkan ini berdasarkan abjad ya.
Kenapa semua pertanyaan?
kenapa semua berlomba
Kenapa semua berlomba-lomba temukan vaksin?
Karena ini tidak cuma hanya soal menyelamatkan nyawa manusia, yang itu tentu saja penting.
Tapi juga soal pride sebuah negara ya.
Kalau ketemu vaksin itu berarti hebat.
Pride sebuah negara dan tentu saja perusahaan penemu vaksin akan cuan, cuan, cuan, duitnya bakal banyak.
Bayangin kalau misalnya vaksin kemudian dipesan oleh seluruh dunia, miliaran kemudian jumlahnya, pasti duitnya bakal banyak.
Oke, yang pertama adalah AstraZeneca di Inggris.
AstraZeneca bekerja sama dengan Universitas Oxford.
Mereka sedang menyiapkan uji klinis tahap 3.
Dan rencananya akan dilakukan di Amerika Serikat ya.
Lalu berikutnya Moderna di Amerika Serikat base-nya.
Ini Moderna mulai 27 Juli, oke.
Dan mereka akan merekrut 30 ribu orang relawan.
Banyak ya, 30 ribu orang relawan.
Tidak semuanya akan diberikan vaksin.
Tapi kemudian ada juga yang disuntikan placebo untuk sebagai fungsi kontrol istilahnya.
Berikutnya ada Sinovac di Tiongkok.
Sinovac ini termasuk yang pertama melakukan uji eksplanatori vaksin.
Januari sudah mulai penelitian karena memang sekali lagi outbreaknya juga berada di sana.
Dan dalam waktu dekat akan menguji klinis.
Karena kita tahu Brasil kasusnya masih sangat tinggi.
Dan mereka akan menguji klinis di Brasil.
Kemudian yang terakhir adalah Sinopharm.
Di Tiongkok, Sinopharm akan melakukan uji klinis tahap ketiganya bulan Juli.
Dan melibatkan 15.000 orang di Arab Saudi.
Menarik ya, di Arab Saudi.
Jadi pertanyaannya sekarang.
Ini dia pertanyaan kita semua.
Kapan vaksin tersedia?
Oke, kita lihat.
Sekarang 2020 ya, oke.

Bulan Juli ini pertengahan ya.
Pertengahan idealnya setelah ada vaksin.
Tetap ada pengujian hingga 12 sampai 18 bulan untuk memastikan.
Dan antisipasi efek ya.
Nah, kemudian katakanlah ini 2020 sekarang.
Katakanlah proses berlangsung sampai 2021 awal gitu.
Kemudian masih ada uji dan seterusnya.
Kemudian produksi massal, distribusi dan lain sebagainya.
Bisa sampai
Tapi ada juga yang ambisius.
Mereka yang mengatakan bahwa oh pertengahan 2021 udah ada nih.
Udah ada vaksinnya.
Bisa saja udah ada vaksin.
Tapi mungkin belum bisa diproduksi massal dan didistribusikan massal.
Karena masih ada proses-prosesnya.
Dan masih lama.
Jadi sekarang apa?
Pakai masker, cuci tangan, jaga jarak.
Nggak ada pilihan lain.